Gara-gara keluarganya Nara menuduh dia mengambil sertifikat bengkel milik keluarganya Nara. Kurang ajar Nara berani menuduh Winona. Halo. Iya, ini saya Jody. Iya, tolong kamu cari informasi mengenai bengkel di Jalan Ahmad Yani Ciganjur. Iya, cepatnya ya. Iya, terima kasih. Bisa nostalgia, bisa ingat-ingat lagi masa lalu kita yang indah. Aku nggak butuh waktu yang lama.
Semua dengan jelas sama aku.
Masalahnya sekarang kamu gak pernah ngasih aku kesempatan buat nolongin kamu.
Kamu denger nggak aku ngomong apa?
Ya, aku dengerin kamu, Nara. Aku dengerin.
Tapi aku nggak habis pikirnya sekarang kamu sama tau nggak sama semuanya.
Kamu mojokin aku dan kamu nuduh aku.
Jadi menurut kamu Tanya bohong?
Justru Tanya itu nutupin kesalahan kamu di depan semua orang.
Nara, udah deh. Mendingan sekarang kamu pergi.
Karena aku capek, aku males ngadepin kamu.
Kamu tuh sama sama semuanya, nggak ada yang pernah percaya sama aku.
Selama ini aku ternyata salah nilai kamu ya.
Aku pikir kamu selama ini baik.
Tapi ternyata kamu gak lebih dari perempuan manja.
Yang nggak tahu artinya diperhatikan sama orang.
Dan kamu gak ngerti apa itu cinta.
Karena yang ada dalam pikiran kamu hanya diri kamu sendiri.
Dan kamu gak peduli sama orang lain.
sehingga kamu mesi peace atau dengan
benci dulu kamu
Aku. Oh, jadi Winona menangis.

Berani nuduh Winona.
Halo.
Ya, tolong kamu cari informasi mengenai bengkel di Jalan Ahmad Yani Ciganjur.
Iya, cepatnya.
Ya.